Kericuan nyaris terjadi saat para driver ojek online di Gorontalo.
Berniat menyegel kantor ojol di Kota Gorontalo Kamis siang.
Masa dari pengendara ojek online Mitra Maxim melakukan aksinya.
Saat seluruh staf dan administrasi berada di dalam kantor tersebut.
Pihak kepolisian dari Polresta Gorontalo Kota mengevakuasi seluruh staf dan admin.
Untuk keluar dari lokasi kantor.
Masa pengendara ojol menilai pihak perusahaan yang tidak mengindahkan.
Tuntutan para pengemudi yang telah disepakati dalam pertemuan sebelumnya.
Dengan alasan masih menunggu instruksi manajemen pusat.
Kami dengan terpaksa melakukan penyegelan atas nama masyarakat Gorontalo, driver ojol Gorontalo. Kami lakukan penyegelan penutupan dan dibantu.
tapi semua ini yang sudah disepakati tidak dilakukan dan tidak dijalankan
Usai melakukan penyegelan, masa aksi pun membubarkan diri dengan tertib.
Selain itu, aksi unjuk rasa ini mendapat pengawalan dari aparat kepolisian Polres Gorontalo Kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.